Ada uang 100 dapat 100.000.
Terima kasih untuk jajan.
Bagi-bagi hadiah uang tunai Rp100.000.
Inilah cara kepolisian sektor Matraman.
Untuk menarik minat anak usia 6 hingga 11 tahun.
Di wilayahnya agar mau divaksinasi COVID-19.
Hadiah uang tunai kepada puluhan anak penerima vaksin ini.
Diberikan langsung oleh Kapolsek Matraman.
Di Gor Matraman, Jakarta Timur, Minggu siang.
Sebelumnya mereka juga mendapat layanan antar jemput gratis.
Dari pihak kepolisian dengan menggunakan kendaraan mobil patroli.
Hingga odong-odong dari rumah mereka menuju gerai vaksinasi.
Meski sempat dirundung rasa takut dan cemas terhadap jarum suntik,
Namun anak-anak peserta vaksinasi mengaku gembira.
Sudah divaksin dan mendapat hadiah uang.
Divaksin gimana tadi? Biasa aja. Kamu baru sekali atau
Kali 6.
Senang ya dapat itu?
Nanti uangnya buat apa?
Simpen aja dulu.
Maksud kita ya kita berbagi ya.
Berbagi, memberi kesantunan kepada anak-anak.
Juga biar semangat.
Silakan vaksin hari Minggu di GOR Matraman.
Ya, nanti kita berikan santunan.
Vaksinasi kelompok anak usia 6 hingga 11 tahun ini.
Ditargetkan dapat dilakukan terhadap 500 anak.
Terutama pada momen libur akhir pekan.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.